Saya mencoba untuk membuka dialog malam ini.
Supaya tidak terdengar satir, tapi putusannya tetap pada Anda.
Kalau Anda cukup lama menjadi orang Indonesia,
Dan kalau kita bicara tentang hukum di Indonesia,
Maka Anda akan lebih banyak kecewanya daripada sukacitanya. Kira-kira seperti itu.
Sekali lagi, tanpa berusaha untuk menjadi sarkas.
Tapi itulah yang terjadi di Indonesia, bagaimana wajah hukum kita masih banyak orang yang meragukan.
Apakah memang hukum ditegakkan untuk kepentingan publik?
Atau untuk kepentingan pihak-pihak yang siap untuk membayar?
Tidak banyak orang yang bisa kita panut dan kita kagumi dalam dunia hukum Indonesia.
Salah satunya adalah nama yang akan saya ajak berbincang malam hari ini.
Seorang hakim agung yang akan menutup karir profesionalnya sebagai hakim agung minggu ini.
Dan saya seharusnya masih.
Tetap panggil yang mulia ya, Pak Artijo.
Jangan begitu, bukan gitu.
Karena kan masih menjabat sebagai hakim agung.
Terima kasih atas waktu dan kesempatannya.
Terima kasih, Bung Alvito.
Saya tidak tahu apakah Pak Artijo termasuk orang yang tidak pedulian.
Atau peduli dengan citra.
Tapi nama Pak Artijo adalah nama yang cukup membuat.
Tanpa berusaha untuk membangga banggakan orang di depan orangnya.
Membuat orang cukup optimis terhadap penegakan.
Hukum di Indonesia. Bagaimana Bapak melihat itu? Iya, itu saya kira agak subjektif juga, Bung Alvito ya.
Tapi dalam hal tertentu saya berusaha untuk menegakkan hukum itu secara independen ya.
Independensi penting bagi hakim karena mahkota hakim itu kan independensi ya.
Itu yang selalu saya kemukakan.
Sehingga putusan saya, produk saya sajikan kepada publik.
Ibarat saya mengupas buah, isinya saya serahkan kepada publik.
Ini adalah hasil kupasan buah saya.
Silahkan dinikmati itu.
Mungkin masyarakat ada yang senang dengan ramuan saya hukum itu.
Ya, mungkin ada sebagian yang Ya. tidak senang.
Tidak suka.
Biasanya semakin tinggi status sosialnya di masyarakat semakin tidak senang sih.
Karena kalau saya perhatikan dan saya membaca argumentasi seputar keputusan yang dibuat oleh seorang Artijo Alkostar.
Kebanyakan orang dengan level yang cukup tinggi yang kemudian memprotes.
Benar-benar apakah Bapak tidak, artinya begini, banyak orang yang mengatakan juga.
Pak Artijo itu memutus karena baper katanya gitu.
Karena memang nggak suka sama koruptor.
Ya kita semua nggak suka sama koruptor.
Tapi kemudian akhirnya sangat menjadi subjektif karena kadang-kadang hukumnya melampaui apa yang seharusnya ditetapkan.
Itu sama sekali tidak benar.
Bantahan saya, argumentasi saya, yang pertama adalah hakim setiap memutus perkara mesti itu ada pertimbangan hukumnya.
Yang pertama adalah yang pertimbangan hakim adalah fakta.
Yang kedua rule, harus merujuk pada undang-undangnya.
Yang ketiga adalah jurispruden, jurisprudensi.
Sehingga dengan argumentasi-argumentasi seperti itu harus dipertanggungjawabkan putusan hakim itu.
Putusan hakim itu dipertanggungjawabkan kepada siapa?
Pertama adalah kepada kebenaran ilmu.
yang kedua adalah kepada istri tersebut
Ada kepada institusinya.
Yang ketiga kepada masyarakat.
Masyarakat meskipun tadi tidak tahu hukum itu, dia tahu common sense, akal sehat.
Jadi masyarakat akan menilai mana itu putusan yang tidak berdasar, mana yang tidak.
Yang keempat adalah putusan hakim bertanggung jawab kepada hati nuraninya.
Yang keempat dipertanggungjawabkan kepada Yang Maha Tahu.
Jadi dengan demikian putusan hakim itu mesti tidak bisa tidak.
Mesti ada argumentasinya dan legal reasoningnya.
Jadi untuk itu saya kira.
Ini textbook, Pak, ya?
Bukan textbook, jadi dia
Aturannya seperti itu.
Iya, praktek begitu.
Jadi orang tidak puas dengan putusan PN ya banding atau kasasi.
Jadi itu praktek Bung Alvito.
Jadi tidak bisa dianukan, bukan textbook gitu.
Aturannya kan begini, saya awam Pak hukum.
Ingin sekali memahami hukum, tapi saya awam.
Logikanya begini, kalau misalnya semua hakim mulai dari tingkat pertama sampai Supreme Court.
Sampai tingkat tinggi melaksanakan hal itu, hukumannya sebenarnya inline dong.
Artinya nggak bisa seorang kemudian orang akhirnya baru tersenyum ketika Artijo memutus di tingkat yang tinggi.
Seorang koruptor dengan hukuman yang lebih tinggi daripada pengadilan tingkat pertama.
Argumentasinya begini itu Bung Alvito, saya jelaskan.
Umumnya ini kan masalah hukum juga, ada permasalahan hukum di negara kita ini.
Tentang korupsi ini, yaitu pasal 2 dan pasal 3 Undang-Undang Korupsi.
Pasal 2 Undang-Undang Korupsi itu menyatakan setiap orang yang melawan hukum, memperkaya diri sendiri, merugikan keuangan negara.
Pasal 3 adalah menyalahgunaan kewenangan, menguntungkan diri sendiri, orang lain atau korporasi, merugikan keuangan negara.
Pertanyaannya apa perbedaan pasal 2 dan pasal 3 ini? Ini kesulitan hakim di sini.
Apakah menyalahgunakan kewenangan tidak melawan hukum? Melawan hukum.
Lalu apa perbedaannya ini? Perbedaannya hanya tinggal satu, yaitu antara menguntungkan memperkaya.
Di Mahkamah Agung sudah ada kesepakatan kamar yang harus dipatuhi oleh Mahkamah Agung.
Kalau 100 juta ke atas itu signifikan untuk memperkaya.
Sehingga di Mahkamah Agung ketat.
Kalau seseorang itu korupsi jumlah kerugian keuangan negara 100 juta, mesti dikenakan pasal 2.
Minimal hukumannya 4 tahun.
Sedangkan kalau di bawah itu pasal 3.
Itu kan karena ketua kamarnya yang galak.
Oh enggak begitu. Enggak, itu kesepakatan.
Pertanyaan saya kalau misalnya ketua kamarnya pensiun, apakah aturan seperti itu akan ditetapkan?
Karena baru-baru ini orang sudah mulai ramai nih. Kita PK sekarang saatnya.
Karena Artijo sudah keluar dari.
MA. Ya, itu kesepakatan itu kan komitmen, Bung.
Tapi tidak tertulis kan Pak? Itu kan semacam konvensi.
Tertulis ya? Tertulis, itu surat edaran Mahkamah Agung ditandatangani Ketua Mahkamah Agung. Oke.
Itu standar. Jadi parameternya ada.
Jadi seharusnya itu bisa berjalan dengan.
Tapi selama ini kita hanya berharap sama Pak Artijo yang sekarang sudah pensiun.
Mari kita mulai dari awal lagi, Pak.
Pak Artijo ini adalah putra Madura kelahiran Situbondo.
Dan sekolah di Jogja.
Waktu lahirnya di Situbondo kan?
Kenapa milih hukum? Apa yang membuat Bapak memilih hukum?
Jadi karena lingkungan ayah di desa saya di Situbondo itu pertanian, saya ingin menjadi insinyur pertanian.
Lalu karena saya belum tahu Jogja waktu itu, ayah saya mengatakan,
Kalau kamu sekolah pertanian titip aja dulu dengan kawanmu.
Said Ibrahim itu dia mahasiswa Fakultas Hukum UI.
Setelah itu saya menitipkan syarat-syarat itu.
Lalu Said ini bilang kepada saya, Artijo, kita ini pendaftaran sekolah Fakultas Pertanian sudah ditutup.
Jadi untuk itu.
Tahun depan aja.
Untuk itu kamu sekolah aja dulu di Fakultas Hukum UI.
Tidak ada masalah saya bilang. Saya ikut Pak.
Setelah itu saya ikut Fakultas Hukum UI.
Lulus pertama ya hanya 4 orang atau berapa orang.
Lalu saya aktif di kemahasiswaan.
Lalu menjadi lupa lalu kepada pertanian.
Itu asal muasalnya.
Kenapa hukum? Kan ada pilihan yang lain, ada yang lain gitu.
Pak Artijo waktu itu hanya ya udah ikut aja lah kawan.
Karena dia sekolah fakultas hukum si Said ini.
Nah, setelah itu Bapak memutuskan melanjutkan jadi sarjana hukum.
Sarjana hukum kan jalurnya banyak, bisa jadi jaksa, bisa jadi pengacara, bisa jadi hakim.
Bapak memutuskan untuk menjadi advokat.
Advokat pengacara.
Karena ayah saya senang kalau saya membela orang.
Senang, senang sekali.
bapaknya pak artijo
Bapaknya Pak Artijo tahu nggak jadi advokat tuh bisa kaya raya waktu itu?
Saya kurang tahu paham atau tidak.
Tapi yang kebanggaan saya itu kalau bisa.
Membela orang gitu aja.
Walaupun orang jahat.
Oh, enggak juga ya.
Maunya Pak Ayah waktu itu membela orang kecil.
Orang benar lah ya.
Jalan kebenaran lah gitu.
Jadi sejak awal Bapak sudah didoktrin bantu yang susah, bantu yang teraniaya.
Jadi bukan cita-citanya untuk bisa naik mobil apa namanya keluaran Eropa atau pakai jam tangan bermerek. Sama sekali.
Sama sekali enggak itu.
Lalu saya setelah itu.
Karena itu Bapak masuk LBH?
Ya, lalu masuk LBH.
Dari situ saya banyak bergaul dengan Bang Buyung Nasution ya, dan aktivis LBH.
Dan membela perkara-perkara besar.
Termasuk komando jihad ya.
Masuk Kedung Ombo, segala macamnya itu.
Sehingga dengan demikian ini menjadi bekal bagi saya untuk melakukan, mengintensifkan untuk selalu belajar tentang hukum.
Dan akhirnya jadi suka hukum, Pak?
Turning pointnya apa sebenarnya?
Ya, artinya hukum itu kan keadilan kan.
Keadilan itu adalah dan kebenaran itu kan milik semua orang.
Jadi semua orang mesti butuh tentang kebenaran dan keadilan itu.
Keadilan itu merupakan kebutuhan pokok rohaniah.
Di mana pun umat manusia di dunia ini kan perlu keadilan.
Sebetulnya. Sehingga dengan demikian, dengan bahasa universal ini, saya kira ini menjadi aktivitas saya.
Dan saya dulu banyak bergaul dengan para aktivis HAM.
Dan saya pernah mengikuti lalu advokat training di Columbia University tentang advokasi advokasi HAM itu.
Kemudian tujuannya semata-mata itu aja. Mau.
Hanya mau membela orang yang membutuhkan bantuan hukum.
Iya, itu aja.
Bahkan kalau di LBH itu kan dibatasi dulu orang yang lemah, orang miskin.
Kalau yang kaya tidak boleh.
LBH itu kan dulu kan semacam sarana latihan aja kan Pak sebenarnya Pak.
Apa namanya, kayak sekolah gitu.
Kemudian akhirnya mereka berdiri sendiri dan jadi pengusaha-pengusaha.
Jadi pengacara-pengacara besar gitu dengan namanya sendiri.
Ya, artinya orang-orang LBH itu ideologi hukumnya itu kan membela dengan tidak membeda-bedakan ras, agama, dan keyakinan politik.
Itu doktrinnya di LBH.
Jadi untuk itu saya kira LBH lah menerima saya waktu tahun 80.
Puluhan itu yang memperjuangkan tentang isu-isu tentang demokrasi dan hak asasi manusia.
Bahkan waktu itu ada buku yang ditulis itu sangat mengecam LBH yang seolah-olah ini LBH ini ideologinya lain daripada yang lain.
Sehingga dilarang waktu itu.
Tapi LBH waktu itu saya kira sangat terus.
Dan Bang Buyung saya kira dengan para koleganya terus.
Memperjuangkan HAM ini.
Sehingga dalam reformasi itu HAM justru sudah masuk dalam konstitusi.
Kalau dulu kan tabu itu membicarakan tentang HAM itu.
Jadi untuk itu saya kira ini benih yang ditabur oleh IBH.
Dan saya sebagai orang LBH itu ikut merasakan hal itu.
Pak Artijo pernah membela koruptor?
Lulusan-lulusan LBH ada yang membela koruptor.
Iya, kurang BH itu lain ideologinya.
Setelah keluar dari LBH, maksud Anda berubah?
Menjadi pengacara itu kan sebenarnya punya potensi untuk menjadi kaya raya, Pak.
Pak Artijo tahu itu dari awal pasti.
Kenapa jalan itu tidak dipilih oleh Pak Artijo?
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
saya tidak tahu
Menjadi pengacara itu.
Kan sebenarnya.
Punya potensi untuk menjadi.
Kaya raya, Pak. Oh iya.
Pak Artijo tahu.
Itu dari
Tahu ya, tahu. Kenapa?
Jalan itu tidak dipilih.
Puas entah itu, saya kok lebih.
jadi apa cara lebih baik bagi kita dalam kekuasaan enjoying tuhan tidak mer facilitas kue
Itu saya banyak kawan dan.
Ada kepuasan tersendiri gitu deh.
Kalau itu kalau membela.
Koruptor banyak uangnya itu kan.
Ya paling-paling kepuasan materi.
Tapi tidak kepuasan batin.
Jadi kepuasan materi itu nggak segala-galanya buat.
Ke sana. Bapak adalah
Pengacara orang kecil yang teraniaya.
Yang tertindas, yang biasanya ditindas.
Dan dianiaya oleh penguasa dan.
Apa namanya, pemerintah waktu itu.
Orde Baru di mana authoritarian system.
Masih berlaku di Indonesia. Betul, betul.
Gimana Bapak bisa melaksanakan itu?
Dengan ya jalan aja.
Sangat berat daripada sekarang.
Sangat berat ya.
Jadi menurut saya kuncinya.
Itu kan hanya satu itu keikhlasan.
Jadi saya pernah membela.
Misalnya di Jogja dulu ada penembakan gali ya.
Dan itu diakui oleh Presiden Soeharto.
Yang terkenal itu.
Untuk itu saya membela itu.
Saya mendapat ancaman dari surat kaleng.
Artijo, kamu jangan sok pahlawan.
Penembak misterius datang.
Ke tempat tidur kamu.
Waktu itu Bapak udah punya keluarga?
Ya tahu semuanya.
Terus gimana tanggapannya?
Orang tua saya juga di Jawa Timur juga tahu gitu.
Tapi orang tua saya bilang hanya hati-hati itu aja.
Nggak mundur gitu ya.
Tidak mundur ya.
Dengan ancaman itu.
Tidak ada masalah.
Jadi dengan demikian saya.
Segala sesuatu itu kalau dilakukan dengan ikhlas.
Itu akan menjadi nutrisi batin bagi kita. Tapi.
Kalau tidak ikhlas akan menjadi racun bagi kita.
Alhamdulillah saya tidak mengalami was-was itu.
Oke, dan itu akhirnya jalan terus.
Ya, terus ya.
Putusannya memuaskan buat Bapak?
Pengalaman yang berharga lah bagi saya.
Ya, ketekunan itu.
Sampai di Mahkamah Agung ini.
Memberikan dampak bagi saya.
Untuk selalu bertekun.
Berkhidmat ya untuk diri.
Sebelum kita ke MA, Pak.
Selain itu juga Bapak menangani kasus.
Pelanggaran HAM di Santa Cruz.
Oh ya, betul.
Itu bagaimana ceritanya?
Katanya ada ancaman juga.
Ancaman nyawa bahkan katanya.
Saya 4 bulan di tim-tim di Dili itu ya.
Kebetulan itu ada berapa orang.
Sehingga terakhirnya tinggal saya sendiri.
Ya, sendirian, dan saya minta bantuan lalu kepada
Abdul Hakim Garuda Nusantara.
Sebagai ketua YLBHI untuk didampingi Nur Ismanto.
Jadi waktu itu.
Waktu saya diancam oleh.
Mau dihabisi oleh ninja itu ya.
Itu sidangnya sudah selesai, Bung Alvito.
Sudah putus semuanya.
Beberapa bulan setelah putus itu.
Setelah saya 4 bulan berturut-turut itu.
Dengan beberapa orang ya.
Termasuk Ibu Ade Sitompul ya.
Termasuk Herbin Siahaan.
Datang kembali ke Datang ke.
Ke hotel, iya hotel, di Hotel Resende namanya.
Waktu itu si Herbin Siahaan tanya,
Pak Artijo, ini kita berapa orang?
Siapa akan mendaftar di hotel ini?
Saya bilang kepada Herbin.
Kamu aja Herbin katanya.
Pak Herbin ngasih.
Ya, KTP. Selang berapa anu.
Tahun berapa anu.
Menurut pegawai hotel itu ada.
Orang tanya ya.
Ya malam, malam itu.
Itu sudah setelah Isya lah.
Oh, enggak ada, Pak.
Kamu jangan main-main.
Saya ini dari aparat keamanan.
Tidak ada, Pak.
Tidak ada waktu itu.
Lalu jam 12 malam.
Ada ninja mau masuk ke kamar.
Sudah digergaji dengan pisau komando.
Komando kerak kerak kerak kerak kerak.
Lalu asisten saya itu teriak.
Bang Artijo, Bang Artijo.
Itu satu kamar berdua waktu itu sama?
Berbeda kamarnya.
Oh, berbeda kamar, Bapak sendiri?
Lalu setelah itu kena ribut itu.
Si Najib ini, asisten saya ini protes sama hotel.
Ini di Dili ini tidak aman, banyak kriminal.
Oh, tidak ada, Pak.
Dili tidak ada kriminal.
Ini karena bapak ini adalah.
Membela kasus Santa Cruz dulu.
Yang membela Karang bukan saya.
Saya hari ini datang itu yang.
Santa Claus itu tidur sebelah.
Jadi memang sebelumnya sore-sore itu.
Saya memang diajak oleh Herman ya.
Kantor LKBN Antara Jogja.
Pindah ke tim-tim.
Aku nggak pernah ikut karaokean.
Ada anu ini, ada kawan kita dari Madura kan.
Justru kalau ada orang Madura saya tidak mau bertemu.
Ini kan pembelaan tidak bisa digabungkan ya.
Antara pembelaan ini dengan keamanan waktu itu.
Itu bisa berkompromi yang.
Orang tim-tim bisa marah waktu itu kan.
Jadi untuk itu saya tidak mau.
Ya akhirnya itu malam-malam itu terjadi.
Yang mau dibunuh itu.
Yang membunuh saya itu.
Salah kamar lu.
Untung juga nggak jadi ya.
Kalau enggak orang yang terbunuh bisa salah ya.
Kejadian itu nggak pernah menyurutkan Bapak untuk berhenti sajalah.
Kita misalnya Bapak kemudian lebih fokus ke masalah-masalah corporate.
Jadi pengacara, lawyer, apa namanya, bisnis, organisasi.
Atau bahkan yang ngebantuin yang gampang-gampang lah.
Justru itu menjadi tantangan bagi saya kan.
Nggak menyurutkan saya waktu itu.
Jadi saya terus saja jalan.
Segala sesuatunya kalau kita hadapi lagi secara ikhlas itu.
Itu akan berjalan dengan happy ending aja.
Tapi sebenarnya Bapak juga katanya nekat ya?
Selain juga punya background sebagai.
Atlet pencaksilat.
Juga waktu masih muda bawa celurit ke mana mana buat jaga diri?
Iya, karena di kampung saya Situbondo itu kan sering terjadi carok juga.
Cara perkalian wal Madura itu.
Carok itu biasanya dengan celurit itu.
Jadi itu sudah menjadi kebiasaan sebetulnya.
Bawa celurit itu.
Sampai sekarang bawa celurit?
Sampai umur berapa? Waktu jadi pengacara di.
Timor Leste apa segala di Dili masih bawa gak?
Itu ada seorang Madura bilang sama saya.
Katanya ada orang mengatakan.
Kamu ini dari Madura katanya.
Apa benar kamu orang Madura? Tidak.
Itu Fretilin aja takut sama Artijo.
Artinya pertanyaan Bung Alvito.
Apakah saya Pak celurit itu.
Tidak mungkin lagi maju. Oke.
Tahun 2000 saya sudah menangani perkara Presiden Soeharto.
Oke, kita bicara tentang Presiden Soeharto dulu.
Bapak termasuk bagian yang mengatakan.
Nggak boleh diberhentikan, dilanjutkan saja.
Iya, betul.
Pernah nggak ngebayangin akan menjadi hakim, Bang? Hakim agung lagi?
Justru saya tidak pernah bermimpi, tidak pernah menggambarkan.
Tidak pernah menggambarkan sama sekali.
Karena itu tidak ada jalurnya.
Kan berbeda dengan di Anglo-Saxon kan.
Kalau Saxon biasanya hakim itu kan dari lawyer semuanya.
Hanya memang ayah saya pernah mengatakan begini pada saya.
Kamu kalau bisa jadi hakim agung lah.
Bah, saya terkejut.
Kapan itu, Pak?
Ya, waktu saya menjadi lawyer.
Ya sebelum, tentu jauh sebelum tahun 2000 gitu.
Itu tidak ada jalurnya saya bilang.
Tidak ada jeruknya sama sekali.
Ya sudah, begitu-begitu aja.
Jadi menurut hemat saya.
Saya juga bersyukur di Mahkamah Agung ini.
Lalu menjadi hakim agung ini memiliki dua modal ya.
Satu ada pengalaman.
Yang kedua adalah sebagai teoritisi, sebagai dosen.
Sekaligus saya puja itu.
Biasanya orang itu kan hanya praktisi saja atau hanya teoritisi saja.
Saya bersyukur itu.
Sehingga saya lalu menyelesaikan perkara.
Dengan apa, tanpa mengeluh ya.
Tanpa mengeluh dan menyelesaikan tugas tersebut itu.
Alhamdulillah dengan lancar.
Nah, Bapak menjadi hakim agung non karir, Pak ya?
Ceritanya gimana itu?
Ya, waktu itu saya dihubungi oleh Pak Yusril ya.
Waktu itu masih jadi lawyer ya?
Ingat betul saya itu sore ya.
Sore hari sekitar setelah.
Sekitar asar lah.
Waktu itu saya baru pulang sidang dari Sleman.
Ngurusin kasus apa, Pak?
Kasus perdata itu.
Lalu Pak Yusril bilang, Pak.
Mas Artijo, ini ada kesempatan hakim agung mendaftar lagi.
Jawaban saya kepada Pak Yusril.
Saya ini kan advokat, tahu betul kondisi pengadilan itu sudah sulit untuk dibenahi.
ya iya memang katanya pak yusril
Ya.
Iya memang, kata Pak Yusril.
Ya bekerja dong katanya.
Lalu saya terkesan dengan ucapan itu.
Lalu saya mendaftar, lalu saya diterima tahun 2000.
Satu angkatan dengan Pak Bagir, Pak Muladi, dan lain-lain.
Tapi nama Artijo Alkostar itu menjadi semacam.
Apa ya?
Dentang kematian buat para pelanggar hukum khususnya korupsi itu baru belakangan-belakangan ini.
Kenapa Pak? Karena setelah sekarang ini baru Bapak bisa melakukan itu atau?
Ya, enggak. Saya kira tahun 2000 saya sudah menangani perkara Presiden Soeharto.
Oke, kita bicara tentang Presiden Soeharto dulu.
Bapak termasuk bagian yang mengatakan nggak boleh diberhentikan, dilanjutkan saja.
Iya, betul ya.
Iya, saya dengan Pak Safiuddin Kartasasmita yang meninggal ditembak itu.
Anggota satunya lagi Pak Suno, ya, Suno Hadi.
Waktu hari Jumat dan sidang permusyaratannya itu panjang sekali. Panjang sekali.
Jadi ada beberapa alternatif waktu itu.
Pertama, dikembalikan berkas itu ke kejaksaan.
Yang lain diadili, lalu jalan tengahnya adalah Presiden Soeharto diadili sampai sembuh.
Dan lalu dibiayai oleh negara. Sehingga itu jalan tengahnya.
Jadi setelah itu ada perkara lain lagi, saya menjadi anggotanya adalah gugatan pembubaran Partai Golkar juga.
Juga yang lain-lainnya saya kira. Seterusnya itu saya kira. Partai Golkar kan.
Pembubaran Partai Golkar, Bapak tidak setuju pembubaran itu kalau nggak salah, atau gimana?
Dulu, oh iya, saya pernah berkomentar.
Karena tidak ada landasannya. Iya, anunya.
Kalau endingnya iya, karena buktinya itu tidak cukup. Tidak cukup. Ya.
Waktu saya berkomentar di media waktu itu ya harus objektif.
Kalau memang ada memenuhi syarat untuk dibubarkan, ya dibubarkan.
Ini untuk menunjukkan sebenarnya putusan itu nggak hanya karena suka atau tidak suka.
Iya, betul, betul.
Jadi semata-mata karena.
Karena ya buktinya tidak lengkap waktu itu. Tidak cukup.
Ke sini sini tuh nama Artijom seperti saya katakan itu seperti tentang bel kematian ketika misalnya ada koruptor atau kasus lain lah yang bermasalah.
Yang cukup highlighted, terus kemudian tanya siapa yang pegang, Artijo, lemas semua gitu.
Misalnya begini deh, Angelina Sondakh diputus 4 tahun. Di Bapak jadi 14 tahun, 12 tahun kalau nggak salah. Itu gimana ceritanya?
Ya, itu saya kira pasalnya tentu berbeda ya. Pertimbangan hukumnya juga berbeda.
Jadi saya jelaskan, jadi orang dalam hal tertentu itu adalah bisa aja pertimbangannya itu berbeda.
Misalnya dalam suap itu ada suap aktif, ada suap yang pasif gitu.
Pasif. Sehingga dengan demikian para hakim itu tentu akan mempertimbangkan.
Keadaan yang memberatkan dan meringankan, dan juga parameternya juga diukur juga dengan orang-orang lain yang melakukan perbuatan yang sama.
Sama. Sehingga demikian dulu ada keadilan, perseimbangan lalu.
Saya kira itu pertimbangan saya.
Terus kayak misalnya hukuman vonis mati kasus ekstasi dan sabu ratusan ribu gram.
Di PN Tangerang divonis 20 tahun saja, di PT Banten 12 tahun saja, di MA vonis mati.
Itu kenapa Pak? Gimana Pak?
Ya, itu karena saya kira kalau ekstasi narkotik ya kan membahayakan generasi muda kita, Pak Putih.
Jadi itu saya kira tidak ada toleransi karena apalagi itu sudah lebih melebihi daripada 5 gram ya. 5 gram.
Apalagi itu sampai begitu banyak itu.
Ratusan ribu gram.
Itu saya kira sangat membunuh masa depan bangsa kita sebetulnya itu.
Sehingga itu layak untuk dihukum maksimal gitu.
Ya pertanyaannya seperti Angelina Sondakh misalnya.
Di Tipikor hanya 4 tahun, di Bapak jatuhnya 12 tahun.
Uang penggantinya dari 500, sorry, dendanya jadi 500 plus uang pengganti 12,58 miliar plus 2,5 juta dolar Amerika.
Di kasus sabu dan ekstasi ini di pengadilan Tangerang, vonisnya hanya 20 tahun, di Banten turun jadi 12 tahun, di MA divonis mati.
Ini kan orang kemudian bertanya, mendingan kita serahin ke MA aja semua deh kalau misalnya Artijo jadi hakimnya gitu.
Iya, begini. Jadi hakim itu.
Ya, pupuk.
Ya, diskresi.
Itu ada batasnya.
Jadi pertimbangan sifat berbahaya aja juga tentu akan menjadi pertimbangan.
Jadi dengan demikian sifat berbahayanya ekstasi ini saya kira itu menjadi pertimbangan tersendiri.
Dan itu saya kira kalau itu dibiarkan akan membahayakan eksistensi daripada generasi muda kita.
Saya kira itu sangat berbahaya.
Korupsi itu kan sebagai extraordinary crime ya, kejahatan luar biasa yang itu adalah merampas hak-hak strategis dari para rakyat, hak sosial ekonomi. Ya.
Jadi rakyat biasanya sejahtera, tidak ada sekolah roboh, ini dengan ada korupsi ini kapan negara kita ini menjadi maju gitu.
Pak Artijo termasuk orang yang mendorong.
Adanya vonis hukuman mati untuk kasus korupsi?
Pak Artijo termasuk orang yang mendorong adanya vonis hukuman mati untuk kasus korupsi?
Biasanya kan gini Pak, kalau LBH itu kan mazhab LBH.
Itu tidak mendorong adanya hukuman mati itu kalau bisa ditiadakan karena tidak sesuai dengan ini itu PBB dan lain sebagainya.
Kawan-kawan saya di LBH biasanya begitu kalau ngomong soal hukuman mati. Tapi seorang Artijo justru mendukung.
Ya, sejak dulu ada dua pendapat di LBH itu.
Antara Mulia Lubis dengan Abdurrahman Saleh.
Ada perbedaan itu.
Jadi hukuman mati itu saya kira.
itu memang merupakan
Memang merupakan persoalan filosofis untuk berhak untuk mencabut nyawa orang.
Tapi menurut saya itu merupakan konsekuensi yuridis daripada suatu perbuatan yang sangat luar biasa. Ya.
Yang membahayakan banyak orang. Ya.
Sehingga dengan demikian, karena sifat berbahayanya ini, ya saya kira dia harus menanggung konsekuensi yuridis daripada perbuatannya yang sangat mengancam banyak orang itu.
Kemudian orang kemudian menghubung-hubungkan, oh karena itu akhirnya hukumannya selalu berat nih yang diberikan oleh Artijo.
Karena sebenarnya kalau misalnya bisa menghukum mati, saya hukum mati itu orang tuh. Kira-kira gitu Pak Artijo.
Gitu nggak kira-kira, Pak?
Yang mana? Yang korupsi?
Iya korupsi, soal korupsi.
Ya, korupsi itu di Indonesia sulit tuh diterapkan, Bung Alvito.
Karena perbuatannya itu dikaitkan dengan faktor di luar hukum.
Jadi misalnya boleh dapat dihukuman mati kalau satu adalah mengulangi perbuatannya, residivis.
Yang kedua adalah dikaitkan dengan keadaan.
Misalnya kalau itu dilakukan dalam keadaan bencana.
Jadi itu agak sulit sekali.
Jadi berbeda dengan di Cina.
Jadi misalnya kalau korupsi sekian triliun misalnya dihukuman mati.
Itu terkait dengan pasalnya.
Ini tidak dikaitkan dengan faktor.
Kalau misalnya dibikin pasal seperti itu mungkin saja kan sesungguhnya.
Ya bisa mungkin saja.
Apalagi sekarang ada apa namanya masih pembahasan yang belum selesai-selesai.
Rancangan undang-undang di DPR KUHP misalnya.
Itu kan bisa diimbuhkan di situ.
Atau karena leg spesialis bisa saja diperbaharui.
Undang-Undang KPK semata-mata hanya untuk menambahkan pasal itu.
Mungkin nggak itu, Pak?
Saya mendukung itu.
Tapi kan karena kebanyakan pembuat hukumnya juga kadang-kadang tersandung kasus korupsi.
Apakah itu akan.
Ya itu masalahnya.
Pak Artijo pernah dikritik sama orang.
Yang mengusulkan Pak Artijo untuk maju sebagai hakim agung.
Pak Yusril pernah mengatakan ini adalah kesalahan karena yang diadili baru terdakwa korupsi, belum jadi koruptor.
Rasa benci tidak boleh ada pada seorang hakim.
Kebencian dapat dikatakan Quran bisa mendorong seseorang untuk berbuat tidak adil.
Bapak benci sama koruptor dan karena itu berbuat tidak adil.
Oh, tidak sama sekali.
Saya tidak punya rasa benci.
Apa yang harus dibencikan? Tindakan.
Tindakannya itu kan kita benci semua pasti.
Iya, kepada orangnya maksudnya.
Kalau orangnya itu kan umumnya saya tidak.
Tidak kenal baik.
Jadi di dunia peradilan itu saya kira juga sudah ditentukan kalau orang itu berkepentingan itu harus mengundurkan diri.
Terlalu subjektif nantinya.
Ini saya kira harus dipegang teguh supaya.
Otensitas daripada suatu putusan itu menjadi kredibel.
Akan ada nggak yang berani seperti Pak Artijo seperti ini?
Kalau misalnya dilihat di MA ini.
Ya, saya tidak tahu ada atau tidak ya.
Tapi saya mengharapkan pengganti saya lebih baik dari saya.
Dengan kondisi seperti ini.
Banyak orang loh yang mengatakan ini sebenarnya Pak Artijo Alkostar melakukan ini semata-mata popularitas saja.
Benar nggak itu?
Saya kira saya tidak benar itu.
Tidak butuh popularitas.
Tidak, Bu Budi. Saya jarang muncul kalau tidak diundang.
Tidak muncul kalau tidak didatangi anu diminta. Kalau tidak terpaksa.
Kemarin malah waktu jumpa pers itu saya dikritik itu terlalu tertutup.
Terlalu tidak jarang berhubungan.
Dan saya tidak pernah menjawab orang yang akan mewawancari saya di HP saya itu.
Sangat membatasi saya.
Termasuk juga di Timur Timur dulu. Pernah ada wartawan Pak Artijo ini pemerintah.
Sudah begini aja, ndak usah Anda beritakan, saya bilang. Tolong saya di break di situ, ndak perlu dimonikan. Saya tantang begitu itu.
Jadi apa yang saya lakukan ini adalah sekali lagi dengan niat baik.
Yang saya tidak akan menagih, apalagi diembel-embeli oleh cari popularitas itu.
Sudah saya tunjukkan sejak dulu waktu saya membela di Timur Timur.
Calon wakil presiden deh kalau misalnya diajak.
Tidak mau saya.
Karena kan semua apa namanya dihubung-hubungkan.
Karena Indonesia politik itu masih begitu seksi, semuanya dihubung-hubungkan.
Kalau Pak Artijo sekarang pensiun jadi hakim agung, pintu sangat terbuka di bidang politik, Pak.
Karena Bapak dikenal sebagai orang yang konsisten, punya komitmen pemberantasan korupsi, tegas dalam melaksanakan itu.
nggak punya keinginan
Tidak punya saya. Saya tidak punya bakat dan tidak berminat sama sekali.
Hukum sama politik kan sebenarnya dekat di Amerika.
Orang LBH dulu kan sejak lama membatasi diri terhadap politik, partai politik.
Dan saya memang ilmu saya tidak akrab dengan politik gitu, tidak ada dengan politik. Dan sekali lagi saya tidak berminat dan tidak berbakat.
sudah ada yang menghubungi
Enggak, belum ada, belum ada.
Kalau ditawarkan juga nggak mau.
Tidak mau tentu. Tentu.
hukum sama politik
Kalau.
hukum sama politik
Kalau ditanya, Bapak ini sekarang ada di lembaga yang membawahi peradilan Indonesia.
Dan kita selalu mengeluhkan peradilan Indonesia yang masih belum ini, masih banyak hakim yang ditangkap, tangkapnya tangkap tangan lagi, menerima suap dan lain sebagainya.
Harus mulai dari mana, Pak, pembenahan peradilan ini?
Saya berhak untuk optimis. Alasannya begini. Saya kira sejak itu sebetulnya harus melalui dari rekrutmen awal.
Inputnya harus bagus.
Bagus ya. Jadi kalau kita lihat di Belanda, di mana aja di luar negeri itu, dari input yang baik kan gitu.
Sekarang ini baru tahun kemarin ini, tahun ini, itu kan rekrutmen hakim itu kan dari Kementerian RB, penitipan aparatur negara itu.
Sudah itu. Jadi banyak orang-orang apa family daripada petinggi-petinggi pengadilan itu tidak diterima anaknya.
Karena nggak kenal.
Ya, karena dan anunya sistemnya sendiri.
Jadi saya dengan demikian menaruh optimisme terhadap itu. Jadi kalau pembenahannya saya kira, saya yakin kalau itu dimulai dari rekrutmennya bagus, nanti hasilnya, outputnya akan bagus juga itu.
Butuh proses yang panjang dong.
Iya memang, memang tidak gampang.
Nggak bisa apa?
Namanya modelnya seperti apa namanya ketuk palunya Artijo yang mengejutkan.
Oh, enggak juga ya. Itu pun saya kira tidak akan memberikan tidak akan memberikan perubahan yang signifikan ya.
Tentu kalau hakim tipikor, hakim yang memeriksa korupsi itu korupsi, kan ada juga itu di Jawa Tengah itu. Tentu saya perbuat anunya di sini sampai di Mahkamah Agung.
Mau kasasi di sini, tahu saya memegang itu lalu dicabut lagi itu. Karena hakim itu kan seharusnya menjadi contoh gitu. Itu sangat ironis sekali dan sedih sekali kita kalau hakim korupsi itu, mengenai korupsi itu lalu tertangkap karena korupsi. Itu prihatin sekali kita.
Karena itu layak dihukum seumur hidup seperti Akil Mochtar. Bapak nggak kenal sama Pak Akil?
Kenal tidak kenal ya, ya hanya ya pernah bertemu mungkin, kenal baik itu tidak.
Keputusan itu benar-benar ya mengejutkan kita sih, walaupun kemudian banyak sekali yang mengapresiasi putusan seumur hidup itu. Tapi ya hakim, bosnya hakim lah malah ya di konstitusi gitu, kemudian dihukum seumur hidup.
Seumur hidup itu kan sampai meninggal artinya, Pak.
Gimana waktu itu mengambil putusan itu?
Ya, itu kan sebetulnya sudah dari Judek Fakti sudah begitu. Iya.
Tinggal diteruskan saja.
Ya tinggal kita menolak aja gitu. Ya, tinggal menolak aja. Jadi fakta sudah begitu.
Oke. Kembali Pak, soal peradilan. Butuh berapa lama sih selain rekrutmen, apalagi yang dibutuhkan? Butuh berapa lama kalau menurut Bapak?
Ya, selain rekrutmen tentu sistem ya.
Sistem pengawasan. Dan itu sudah mulai bekerja dan Mahkamah Agung sudah terbuka kerjasama dengan KPK ya, untuk melatih mystery shopper itu. Jadi orang yang intelijen di Mahkamah Agung yang untuk memonitor itu.
Saya kira dan juga pembinaan-pembinaan itu terus menerus. Dan kita sadar bahwa ini adalah bahan bakunya bukan seperti.
Yang ideal kan begitu. Bukan seperti yang terakhir ini gitu. Yang terakhir ini tentu itu sudah ya paling tidak lebih baik lah daripada sebelumnya.
Orang juga mengkritik MA loh, Pak.
Ma-nya masih belum ajak juga menjadi lembaga yang menaungi peradilan karena itu peradilan di bawahnya juga nggak beres. Kita kan tahu semua bagaimana cerita seorang petinggi administrator sekretaris lah yang kemudian ceritanya ke mana-mana.
Ya itu tentu kalau dievaluasi itu tentu itu ya masalah keteladanan kan gitu. Keteladanan itu tentu penting ya, tentu penting. Kalau itu terjadi saya kira itu perlu dievaluasi. Gitu.
Sekali lagi nih pertanyaannya. Sekarang kan lagi bursa calon wakil presiden aja yang kita cerita, nggak usah calon presiden ya, karena kan terbatas tuh calon presiden, dia dia juga.
Calon wakil presiden deh kalau misalnya diajak.
Ini bangsa membutuhkan loh kalau misalnya.
Iya, silahkan aja. Dulu kan pernah juga saya disebut-sebut tahun dulu kan.
Saya jawab itu saya tidak berbakat dan tidak berminat. Bakatnya ilmu saya tidak ada di situ. Tidak ada ilmu politik.
Oke. Tanggal 1 masuk ke masa pensiun.
Apa yang belum Bapak
Melaksanakan yang ingin Bapak laksanakan di masa pensiun ini?
Di masa pensiun ini.
Iya, di masa pensiun nanti, apa yang belum dilaksanakan ingin dilaksanakan?
Ya, saya kira sudah saya laksanakan, saya hanya mengulang aja hal-hal yang telah saya pernah lakukan gitu.
Termasuk melihara kambing, melihara apa.
Ada jual masakan kafe.
Di Sumenep katanya punya restoran.
Kenapa kambing, Pak? Kenapa nggak sapi? Kenapa nggak kerbau? Kenapa kambing?
Ya karena saya dulu pemelihara kambing dulu. Jadi apa, nostalgia lah dengan masa dulu.
Nggak ada lagi keinginan untuk menjadi, untuk mencapai sesuatu.
Oh, nggak ada.
Saya sudah merasa selesai dengan diri saya, dengan tugas saya sebagai penegak hukum sudah.
Jadi kita nggak akan mendengar lagi nih Pak Artijo jadi wakil presiden.
Oh, nggak ada lagi.
Enggak lagi.
Sukses, Pak. Terima kasih.
Terima kasih, Bu.
Atas apa yang Anda lakukan buat hukum Indonesia.
Demikian perbincangan saya dengan nanti akan jadi mantan Hakim Agung Artijo.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Kita akan jumpa minggu depan dengan topik dan narasumber lainnya.